Para punggawa Persib Bandung kembali menggelar latihan intensif di lapangan Lodaya Bandung.
Menjelang laga kandang melawan Persiba Balikpapan pada Sabtu nanti.
Selain diisi dengan latihan fisik ringan akibat padatnya jadwal liga.
Materi latihan kali ini juga diisi dengan game internal pemain serta pematangan strategi.
Rencananya 19 pemain Persib akan diberangkatkan pada Jumat 29 September.
Agar bisa beradaptasi dengan rumput Stadion Batakan Balikpapan.
Meski Persiba kini masih berada di zona merah degradasi.
Asisten pelatih Persib Heri Setiawan mengaku mewaspadai motivasi ekstra Persiba saat menjamu Persib.
Persib sendiri akan kembali diperkuat seluruh pemain intinya termasuk Ezechiel Dossel serta Tony Sucipto.
Persib Bandung hingga saat ini masih berada di peringkat ke-10 klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Dengan torehan 35 poin dari 25 laga.
Sementara Persiba masih berada di posisi ke-17 dengan raihan 19 angka dari 26 pertandingan.
Redi Bangun, Bandung.